Dari dataran tinggi hingga pesisir pantai.
Di tengah Pulau Jawa nan eksotis, terhampar keindahan yang mempesona.
Perkebunan kopi peninggalan kolonial Belanda dan danau yang melegenda.
Menjadi sumber mata pencaharian bagi penghuni di sekitarnya.
Kekayaan kampung nelayan ini terhubung oleh sejumlah jalan yang dibangun.
Untuk membangkitkan roda perekonomian.
Inilah cerita tentang perjalanan menikmati pesona Jawa Tengah.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia.
Berada di tengah Pulau Jawa.
Jawa Tengah menjadi pusat penghubung kota-kota di Jawa Barat dan Jawa Timur.
Semarang sebagai ibu kotanya seakan menjadi jantung provinsi ini.
Namun, daya tarik wisata di Jawa Tengah tak hanya berpusat di kota Semarang.
Bahkan kini, objek wisata di kota-kota kecil di dataran tinggi Jawa Tengah.
Perlahan bangkit setelah terhubung oleh jalan bebas hambatan.
Dari kota Salatiga, perjalanan menikmati pesona Jawa Tengah.
Bisa dimulai dengan melintasi ruas jalan tol Salatiga Bawen.
Yang menjadi daya tarik adalah pemandangan Gunung Merbabu dari gerbang tol Salatiga.
Yang terbentang bagi pengendara yang melintas.
Berlatar langit biru, gunung setinggi sekitar 3.100 meter di atas permukaan laut itu.
Tampak jelas saat cuaca cerah.
Keindahannya digadang-gadang mirip panorama di rest area San Gottardo Sutstalfedro.
Yang berlatar gunung di gerbang masuk terowongan Saint Gotthard di Swiss.
Jalan Tol Salatiga Bawen merupakan bagian dari Jalan Tol Semarang Solo.
Sebelum jalan tol ini dioperasikan, ada sejumlah jalan bebas hambatan lain yang dibangun.
Antara lain jalan tol Tembalang Ungaran yang beroperasi pada 2010.
Dan Jalan Tol Ungaran Bawen pada 2004.
Jalan Tol Salatiga Bawen menghubungkannya dengan ruas Jalan Tol Salatiga Boyolali.
Dan Boyolali Kartosuro yang beroperasi pada 2008.
Sejak diresmikan pada 25 September 2017.
Jalan tol yang dibangun oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat ini.
Membentang sepanjang 17,6 km.
Turut mendongkrak tingginya mobilitas penduduk.
terutama yang memanfaatkannya sebagai jalan tol yang beroperasi pada dua ribu tujuh belas
Sebagai jalur distribusi produk pertanian dan peternakan.
Dengan waktu tempuh lebih efisien dibanding jalur bukan tol.
Sepanjang 2018, rata-rata 441 kendaraan melintas di jalan tol tersebut setiap hari.
Sebagai sarana pendukung roda perekonomian penduduk.
Kehadiran jalan tol juga memiliki kontribusi besar dalam meningkatkan industri pariwisata.
Salah satu objek wisata di Jalan Raya.
Bawen Solo, Desa Asinan, Kecamatan Bawen, Semarang ini misalnya.
Kini semakin banyak didatangi wisatawan dari luar kota.
Karena hanya memerlukan waktu tempuh sekitar 5 menit dari gerbang tol Bawen.
Kalau dampak adanya tol saat ini itu untuk Kampung Kopi Banaran dampaknya cukup besar.
Karena itu bisa menambah jangkauan pemasaran kita ke orang-orang yang awalnya.
Merasa terlalu jauh untuk mencapai Kampung Kopi Banaran.
Karena dengan ada tol sekarang itu untuk wilayah-wilayah yang jauh cukup hanya
Sampai 4 jam itu sudah bisa mencapai wilayah kita.
Dari 400 hektar kebun kopi yang dimiliki objek wisata ini,
Hektare di antaranya dijadikan agrowisata.
Sejak 2005, perkebunan kopi itu telah menjadi wisata minat khusus.
Bagi penggemar kopi seperti saya,
Berkeliling kebun kopi menggunakan kereta wisata seperti ini memberi sensasi tersendiri.
Di sini wisatawan dapat menjelajahi kebun kopi.
Dan melihat proses produksi kopi dari hulu hingga hilir.
Pohon kopi ini pertumbuhannya di fase pertumbuhan generatif.
Mulai membentuk bunga di bulan Maret.
Setelah di bulan Maret tumbuh bunga sampai bulan Mei turun hujan.
Maka bunga yang tadinya sudah siap untuk mekar, yaitu berbentuk bunga lilin.
Begitu turun hujan, 8 hari berikutnya dia akan mekar.
Kemudian setelah mekar,
Bunga rontok, kemudian di situ tersisa bakal buah.
Dari bakal buah akan menjadi buah yang masak membutuhkan waktu 11 bulan.
Jadi di 11 bulan tahun berikutnya kita akan panen dari bunga yang mekar saat ini.
Kebanyakan kopi yang dibudidayakan di perkebunan ini berjenis robusta.
Mengingat ketinggian lahan kebun antara 400 dan 600 meter.
Di atas permukaan laut.
Di ketinggian inilah kopi robusta tumbuh subur.
Sejarah mencatat perkebunan kopi Banaran dibangun pada 18.
Oleh orang berkebangsaan Belanda, Heinrich Gottfried Theodor Kroon.
Dengan nama Culture Onderneming Kopi Banaran.
Hijau. Di dalam.

Kebun kopi Banaran diambil alih oleh pemerintah Indonesia.
Setelah melihat perkebunan kopi,
Saya tertarik menyaksikan bagaimana buah kopi diproses.
pabrik kopi banaran yang didirikan pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pada masa kolonial Belanda adalah pabrik pengolahan kopi tertua di Jawa Tengah.
Aroma khas kopi menyambut kedatangan saya.
Di sini, pengunjung bisa melihat langsung proses panjang pengolahan biji kopi.
Buah kopi yang telah dicuci dan dikupas kemudian dikeringkan.
Bagi penggemar kopi, berwisata.
Wisata ke pabrik kopi seperti ini dapat menambah wawasan.
Karena saya sebenarnya suka sekali dengan kopi.
Jadi saya pengen tahu banget nih gimana sih pembuatan kopi mulai dari biji kopi sampai menjadi kopi siap saji.
Proses penyortiran biji kopi di pabrik ini masih tradisional.
Inilah yang menjadi daya tarik objek wisata tersebut.
Dari segi bentuknya, terlihat jelas perbedaan antara biji kopi Robusta dengan biji kopi Arabica.
Kalau biji kopi robusta bentuknya lebih bulat dan gemuk.
Warnanya saja sudah berbeda.
Biji kopi robusta lebih hijau, sementara arabica lebih pudar.
Garis tengah atau belahan bijinya Robusta ini cenderung lurus, namun Arabica berlekuk.
Nah, kalau dari segi kandungan, kopi Robusta memiliki kandungan kafein 2 kali lipat dibandingkan dengan kopi Arabica.
Namun kadar gulanya relatif rendah.
Makanya aroma kopi robusta lebih pekat.
Namun, kandungan asam klorogenat dalam kopi Robusta lebih tinggi dibandingkan dengan Arabica.
Asam klorogenat inilah yang merupakan antioksidan.
Selain proses penyortiran, pengeringan, dan penyimpanan biji kopi menjadi hal penting dalam menjaga kualitas kopi.
Karena kalau kadar airnya kita masih tinggi,
Nanti kopi akan mudah sekali terpengaruh oleh suhu atau cuaca yang ekstrim.
Itu bisa sampai 5 tahun pun tahan.
Kita yang mempengaruhi suhu.
Suhu, kemudian ada sirkulasi udara.
Tapi di kita udah kita kondisikan bahwa kita untuk suhu kita udah lengkapi, bahwa kita untuk kelembaban udara kita lengkapi dengan hygrometer.
Kemudian untuk penyimpanannya kita kasih alasnya kita pakai.
Pabrik kopi ini berlokasi di Dusun Banaran, Desa Gemawang, Semarang.
Itulah alasan mengapa kopi di wilayah ini disebut kopi Banaran.
Ada dua jenis kopi yang dihasilkan pabrik kopi tersebut.
Yaitu Robusta dan Arabica dengan rata-rata produksi 600 ton biji kopi per tahun.
Kopi Banaran telah melanglang buana hingga ke mancanegara.
Seperti Jepang dan Italia.
Selain itu, pengunjung bisa menikmati langsung kopi yang dihasilkan.
Secangkir kopi Banaran melengkapi perjalanan wisata Anda di Jawa Tengah.
jawa tengah jawa tengah jawa tengah
Banyak cara melihat keelokan Jawa Tengah.
Salah satunya menikmati pesona Danau Rawapening dari ketinggian.
Objek wisata yang berlokasi di perbatasan Kecamatan Bawen dan Ambarawa ini misalnya.
Setiap hari ramai dikunjungi wisatawan dari berbagai kota di Jawa Tengah.
Sebab jaraknya sangat dekat dengan pintu exit tol Bawen sekitar 1 km.
Yang utama di Eleng Bening itu yang kita tawarkan adalah view.
Ini yang paling utama.
Dan sebagian besar orang yang datang ke sini, yang paling utama dilihat, yang dilihat adalah view.
Ya, perahu naga besar berwarna putih setinggi 7 meter itu adalah ikonnya.
Bahkan simbol ini menjadi viral di media sosial karena bentuknya yang unik.
Dari sini pula pengunjung dapat melihat keanggunan Danau Rawa Pening berlatar Gunung Merbabu dan Telomoyo dari kejauhan.
Waktu yang tepat untuk menyaksikan keindahannya pagi dan sore hari.
Udaranya sejuk sekali.
Saya takjub dengan pemandangannya yang luar biasa.
Saya ingin melihatnya lebih dekat.
Rawa Pening terletak di cekungan terendah lereng Gunung Merbabu, Telomoyo, dan Ungaran.
Serta masuk wilayah Kecamatan Ambarawa, Bawen, Tuntang, dan Banyubiru.
Nama Rawapening memiliki makna khusus.
Raga, nyawa, pen dan hening.
Artinya lahir batin kita pen dan hening.
Benang ning enep artinya gitu ya.
Kalau ningnep itu kan kita terhadap Sang Maha Kuasa itu harus hening.
Jadi bukan rawa mumet, bukan.
Romo ini kan bahasa sekarang, itu bahasa kuno, bahasa dulu.
Raga, nyawa, pen dan hening.
Jadi mengkhususkan dan mengkhususkan nang ning neng.
Danau Rawapening juga menjadi sumber kehidupan masyarakat.
Bukan hanya ikan.
Tanaman eceng gondok yang mudah ditemukan di danau ini.
Merupakan hasil alam yang menjanjikan.
Petani eceng gondok di Kecamatan Banyubiru.
Menggantungkan hidup pada tanaman ini.
Mereka dapat memetik rata-rata 10 hingga 15 ton enceng gondok sehari.
Dalam kondisi basah, seikat eceng gondok seberat 50 kg.
dijual kepada pengepul rp dua belas lima ratus
Proses pengeringan eceng gondok di kecamatan ini.
Masih dilakukan secara tradisional.
Pada musim kemarau.
Penjemuran batang eceng gondok bisa memakan waktu seminggu.
Salah satu perajin eceng gondok adalah Slamet.
Warga Dusun Demakan, Desa Banyubiru.
Ia merintis usaha pembuatan kerajinan eceng gondok sejak
dipinggirkan betul betul tentang eceng gondok

liar dan tanaman air.
dan secara sekitar pelajaran kita

punya keuntungan secara tersebut agor cenderakan
beberapa empat nofimmu mempersuntaskan para kepengaruh
Sekali mendapatkan enceng gondok yang bagus dan kualitas yang bisa dipertanggungjawabkan.
Karena pengeringan juga lama, terus kadar air juga tidak mungkin bisa habis karena musim penghujan.
Terus yang kedua hasilnya banyak yang hitam, tidak seperti kalau musim kemarau itu.
Enceng gondoknya selalu kuning, coklat, dan bagus.
Eceng gondok yang telah kering sempurna diolah sedemikian rupa untuk dijadikan berbagai jenis kerajinan.
Sandal ini misalnya. Helai batang eceng gondok dipilin dan dikepang.
Lalu dibentuk sesuai dengan pola serta ukuran.
Nah, Pak Slamet, untuk menjadikan eceng gondok ini bagus, dijadikan sebagai bahan kerajinan.
Begitu, ini eceng gondok yang seperti apa? Apakah semua tanaman eceng gondok yang tersebar
Di semua tanah itu bisa digunakan juga?
Ya, enceng gondok sebenarnya ada 3 spesies yang ada di Indonesia ini, terutama di daerah-daerah tropis.
Yang pertama adalah yang tumbuh di tanah persawahan.
Sawah kalau lama tidak ditanami tergenang air akan tumbuh namanya eceng gondok.
Terus yang kedua yang bisa jadi sayur adalah spesial juga namanya genjer.
Terus yang ketiga adalah enceng gondok yang terapung di air.
Yang paling bagus untuk kerajinan?
Ya, yang paling bagus untuk buat kerajinan adalah yang terapung di air.
Yang ada di Raperda.
Karena itu kekuatan batangnya itu enceng gondok Rapening tidak pernah berhenti.
Jadi kena angin ke sana kemari, mereka berjalan terus, itu adalah faktor kekuatan yang di Cengdok Pening.
Dibandingkan dengan eceng gondok yang di sawah misalkan.
Yang digondok di sawah itu adalah tumbuh di tanah.
Tetapi panjangnya bisa lebih dari 1 meter.
Tetapi setelah kering, dikeringkan, itu akan habis.
Akan kecil sekali dan akan padat.
Mudah rapuh begitu ya.
Sedikitnya 15 jenis karya dihasilkan oleh kelompok perajin eceng gondok tersebut.
Harga jualnya bervariasi, bergantung pada model dan ukuran.
Sebuah tas misalnya, dijual 45 hingga 125 ribu rupiah per buah.
Hasil kerajinan eceng gondok itu dipasarkan ke berbagai wilayah di Pulau Jawa hingga ke pulau lain.
Seperti Kalimantan, Sumatera, dan Lombok.
Bahkan ke Malaysia, Belanda, serta Amerika Serikat.

Tegal, sebuah kota kecil di utara Pulau Jawa.
Untuk mencapainya dari Bawen, Kabupaten Semarang,
Pelancong bisa menggunakan fasilitas ruas jalan tol Semarang Tegal.
dengan waktu tempuh sekitar lima belas menit
Kota ini berdekatan dengan objek wisata pantai, salah satunya Pantai Alam Indah.

Pasir dan ombak khas pesisir pantai utara Jawa menjadi pemikatnya.
talian kan bebikin bahan di atas arah mama tenggara
Taman Tegalsari berlokasi di Kelurahan Tegalsari, Kecamatan Tegal Barat.
Berada di permukiman nelayan, taman ini dibangun oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Sebagai bagian dari program penataan kawasan kampung nelayan tepi air Tegalsari.
Taman Tegalsari termasuk dalam zona ruang terbuka hijau yang dibangun di atas lahan seluas 4.500 meter persegi.
Selain itu ada taman yang dibangun di RT 4 RW 2 Kelurahan Tegalsari.
Taman seluas 3.100 meter persegi tersebut dilengkapi sarana olahraga dan arena bermain anak.
Ada pula amfiteater yang dapat digunakan untuk menonton pertunjukan.
Atau sekedar duduk santai.
Tersedia pula ruang terbuka hijau yang terletak di RT 3 RW 2.
Luasnya mencapai 1.300 meter persegi.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat berencana menambah ruang terbuka hijau di Kelurahan Tegalsari.
Kawasan dok kapal itu juga akan diubah menjadi taman.
Dilintasi Sungai Sibelis, kawasan dermaga dan permukiman diperbarui dengan
Pembangunan berbagai infrastruktur yang dapat dinikmati oleh warga.
Prasarana tersebut di antaranya promenade atau jalan kampung tepi air sepanjang hampir 1,2 km.
Drainase di antara rumah warga sepanjang total 1.200 meter.
Dan 2 unit jeti apung untuk memudahkan menaikkan serta menurunkan barang dari dermaga menuju kapal.
Sejak penataan kawasan ini dimulai pada
2016, total anggaran yang digunakan untuk menata kampung nelayan tepi air Tegalsari mencapai 78 miliar rupiah.
Hingga Agustus 2019, sejumlah pembangunan masih dikerjakan.
Salah satunya penataan di Pulau Tirang.
Sebagai perkampungan nelayan, Tegalsari menjadi penggerak ekonomi utama di Kota Tegal di sektor perikanan.
Ratusan kapal nelayan bersandar di pelabuhan perikanan Pantai Tegalsari setiap hari.
Di tempat pelelangan ikan Tegalsari inilah mereka menjual ikan hasil tangkapan.
Tempat pelelangan ikan ini menjadi pusat bisnis jual dan beli ikan hasil tangkapan nelayan terbesar di Tegalsari.
Ada banyak jenis ikan yang ada di sini.
Salah satunya adalah ikan tunul.
Warga di Tegalsari menyebutnya demikian.
Ikan ini mudah diolah dan memiliki tekstur daging yang lembut.
Sehingga tepat untuk dijadikan berbagai olahan makanan.
Salah satunya penganan khas warga Tegal, keong mas.
Syahroni adalah salah satu pemasok ikan hasil tangkapan nelayan di tempat pelelangan ikan tersebut.
Ikan tunul dibelinya untuk dijadikan bahan baku pembuatan makanan berbahan ikan.
Di rumahnya yang berlokasi di RT 4 RW 1 Kampung Nelayan Tegalsari itu,
Ia memproduksi berbagai jenis olahan ikan sejak 10 tahun lalu.
Keong Mas salah satunya.
Selain adonan ikan tunul giling dan tepung kanji,
Bahan pelengkap keong mas adalah wortel, daun bawang, seledri, serta telur.
Adonan dibungkus dengan lembaran kulit lumpia, kemudian dikukus.
Setiap hari Syahroni memproduksi 250 bungkus keong mas yang dijual

Ia juga memproduksi olahan ikan lain seperti empuk-empuk dan bakso.
Persentase jumlah daging ikan yang digunakan menjadi rahasia kelezatannya.
kalau ini ikan tujuh ya empat kilo aja
Pempek ikan 6 kantong, 4 kantong 7 kilo. Kalau ini.
Tampilan yang unik dan renyahnya keong mas dijamin menggugah selera.
Kesan pertama saya menikmati makanan ini unik sekali.
Tekstur bagian luarnya renyah, sementara bagian dalamnya kenyal dan empuk.
Cita rasa ikannya.
Disebut keong mas karena memang bentuknya mengerucut seperti keong.
Ada pula yang menyebutnya sebagai keong racun.
Karena di dalamnya ada cabai rawit yang pedasnya menggigit saat dikunyah.
Nah, makanan ini bisa menjadi buah tangan bagi siapa pun yang berkunjung ke Kota Tegal.
Terutama di perkampungan di wilayah pesisir nelayan seperti Tegalsari.
Jawa Tengah menyimpan potensi wisata yang besar.
Bukan hanya eksotisme alam, provinsi di tengah Pulau Jawa ini juga memiliki tradisi penduduk yang menarik dipelajari.
Mata dan lidah menjadi saksi nikmatnya pesona Jawa Tengah.